Pada 5 November 2015, Bank Indonesia dan Kejaksaan Agung menandatangani sebuah nota kesepakatan.
Kesepakatan antara Gubernur Bank Indonesia dan Jaksa Agung meliputi pemulihan aset terkait tindak pidana.
Pemberian bantuan dan pertimbangan hukum, serta pertukaran informasi antar kedua lembaga.
Dengan adanya bantuan hukum dari Kejaksaan Agung, diharapkan upaya pemulihan dan penyelesaian aset milik Bank Indonesia dapat diselesaikan secara seksama.
Kerjasama yang kami lakukan adalah spesifik.
Dengan Kejaksaan Agung dalam hal ini Pusat Pemulihan Aset.
Dan tadi kami sampaikan bahwa paling tidak kami itu di Bank Indonesia berdasarkan keputusan Mahkamah Agung Republik Indonesia tahun 92.
Kertaraharja Haryanto, dan selama dari tahun 93 sampai dengan sekarang belum berhasil kita mengamankan untuk pemulihan aset itu.
Kami juga menyambut baik misalnya Bank Indonesia sebagai otoritas peredaran uang.
Kita selalu mengkhawatirkan pada saat kegiatan-kegiatan nasional, termasuk nanti kalau seandainya
Ada pilkada langsung, itu kadang-kadang bisa ada meningkat peredaran uang rupiah palsu.
Nah, tentu hal-hal seperti ini kami ingin bekerja sama untuk meyakini kalau ada yang berinisiatif-inisiatif melakukan tindakan-tindakan negatif itu agar betul-betul bisa disikapi.
Dari sisi kelembagaan, kejaksaan yang juga berperan sebagai jaksa pengacara negara.
Memiliki kewajiban untuk dapat mengembangkan aset-aset negara.
Untuk itu, Jaksa Agung Muhammad Prasetyo menyambut baik inisiasi Bank Indonesia untuk bekerja sama dengan lembaga yang dipimpinnya.
Baik dalam rangka pemulihan aset ataupun kegiatan yang terkait tugas dan fungsi masing-masing lembaga.
Betapa Indonesia memerlukan satu sinergitas semua unsur dalam upaya untuk memenuhi harapan kita.
Secepat mungkin bisa mewujudkan.
Kesejahteraan bagi masyarakat, terutama tentunya melalui kebijakan perbankan.
Tugas Kemenpora tentunya akan berusaha maksimal juga untuk didukung, dikawal dan diamankan oleh jajaran kejaksaan.
Bukannya di pusat, tapi juga di daerah.
Banyak tantangan yang dihadapi oleh Bank Indonesia khususnya berkaitan dengan masalah-masalah yang
Ada kaitannya dengan masalah kebidanaan, keperdataan, dan juga tata usaha negara.
Yang nantinya menjadi kewajiban bagi kejaksaan untuk mendampingi, mengawal, bahkan mencarikan solusi jalan keluar.
Ketika menghadapi masalah-masalah yang perlu diatasi dalam tugas-tugas itu.
Nota kesepakatan yang telah ditandatangani keduanya berlaku selama 5 tahun dan dapat diperpanjang atas kesepakatan kedua pihak.
Penandatanganan nota kesepakatan menandai komitmen kedua lembaga tersebut untuk meningkatkan komunikasi.
Kerjasama, dan koordinasi yang lebih intensif baik di tingkat pusat maupun daerah.